Wong tiba kok masih inget duit.
Ah, jangankan gue, tuyul aja doyan duit.
Ini Pak orangnya dari sore geletak aja di sini. Dari sore? Iya. Jangan-jangan dia pingsan atau orang gila? Ya kali. Eh.
Saya ngimpi, Pak. Ngimpi? Nggih. Ngimpi dirampok, Pak. Tapi kenapa tidur di sini?
Nganu mau pulang jalannya lali, Pak. Kesasar. Kesasar? Nggih. Saya boleh tidur sini ya, Pak?
Bener, Pak. Iya. Boleh, Pak. Iya. Boleh ya? Boleh.
Kenapa ribuan semua, Pak? Nggak 50 ribuan aja, biar gampang dikantongin.
Enggak ah. Saya senang yang ribuan, biar kelihatannya banyak gitu.
Si Polo mana? Kok telat dia datang? Jangan-jangan nyasar loh. Kagak ah.
Bukan, nah kita yang naik sepeda bisa sampai duluan, dia naik bus masa belakangan. Jangan-jangan macet, Bang.
Lu jangan liatin duit, keamanan gua lu jaga dong. Iya, Bang. Pokoknya beres.
Saudara mau apa?
Anu, mau mencari Bang Mamat.
Saudara salah alamat, di sini bukan Bang Mamat.
Loh, katanya Moncos, Bang Mamat di sini.
Salah, di sini bukan ruang makan.
Ngasih alamat kok salah.
Kalau begitu alamat ini salah toh, Pak?
Emang ini alamat di sini?
Kalau gitu Bang Mamat di dalam no.
Mungkin juga, silakan masuk.
Aku terlambat, jalannya macet loh.
Macet toh. Ada apa ini, Pak? Kalau bicara dalam gedung pelan-pelan ya, Pak.
Jangan lu bang, jangan keluar lu bang.
Iya, ntar kalau gue dirampok.
Moncos. Moncos. Ah, budak orang.
Lu di belakang gua dong. Lu di belakang gua.
Eh, dia ke depan.

Abang, wong tiba kok masih inget duit. Ah, jangankan gue, tuyul aja doyan duit.
Saya juga nggak begitu ogah sama duit sih, Bang. Lu ikut-ikut aja lo. Yang penting kita udah selamat.
Gimana, Mat? Hahaha, beres. Baru aja ane datang dari bank. Ente datang. Nih, duitnya. Hitung dulu.
Siapa tahu kurang. Gue percaya sama lu dah. Kalau kita join, kita harus percaya.
Teman kongsi kita, ya nggak? Iya. Ya, gue jalan dulu ya. Lu doain mudah-mudahan usaha kita.
Beli. Lu simpen aja dulu. Nah, gua langsung ngurus order ke hotel. Besok kita ketemu lagi. Lo siapin.
Tuh kembang sama tanaman yang bakal kita sewa.
Bang Mamat jadi korban.
Tipu sana, tipu sini.
Ada apa sih, Nya?
Ngapain sih lu pakai peluk-pelukan sama lakinya si Fatimah?
Nyak, masa pelukan sama temen nggak boleh sih? Temen? Temen apaan? Emang lu kagak punya temen lain?
Ya, enyak. Ayo kan ada kerja sama sama si Manap. Kerja sama apaan? Kongsi, patungan usaha nyewain.
Kembang-kembang sama tanaman ke hotel-hotel. Kongsi?
Lu mau kongsi sama lakinya si Fatime?
Emang ayah nggak boleh kongsi sama dia, Nyak?
Ya ampun, Mat, Mat.
Ngapain lu mesti kongsi sama dia?
Dia itu kan lakinya si Fatime, bekas tunangan lu.
Nah, kalau lu kongsi sama lakinya bekas tunangan lu dulu.
Sama aja lu ngedapetin dosa.
Nah, kalau lu jadi kongsi sama dia.
nantinya kan lu mau ndar ndar dengan dia
Mandir ke rumah si Fatimeh. Lama-lama jadi rusak tuh rumah tangga orang.
Hanya sih suka sangka jelek aja sama orang.